Baru mau diisi, baru aja mau diisi.
Terus kenapa didorong ke sini?
Dorongnya ke pom bensin, Ceng.
Cuy, pom bensin teh jaraknya 3 km dari sini, doi, jauh.
Ngapain kamu berhenti?
Yuk jalan lagi yuk.
Ah, mak gak ngerti ah.
Nanti beli bensinnya pakai motor saya.
Sampai di sana, di pom bensin, motor saya di.
Kalau nggak kan bisa dibalikin ini.
Assalamualaikum, Kang Idan.
Waalaikumsalam, Ustaz.
Kalau Mang Ocad sudah berpikir Mang Ocad nggak sanggup mulangin.
Kalau Mang Ocad nggak bisa mulangin, barangnya saya sita. Itu perjanjiannya.
Tolong saya, Kang Idan. Saya lagi ada persoalan keluarga.
Saya jadi nggak fokus dagang.
Itu namanya mensugesti diri sendiri.
Main HP terus kamu sekarang, Nin.
Bagaimana kamu bisa maju kalau kebanyakan iseng, Nin?
Ayo, baca lagi bukunya.
Assalamualaikum, Bu Yola.
Mulyadi, apa kabar, Pak? Udah lama gak kelihatan.
Alhamdulillah saya baik, Bu.
Sekarang saya ditugaskan di Sukabumi.
Bu Guru Yola, kenalkan ini Pak Sogi.
Mas Kades yang baru.
Selamat datang di Ciraos, Pak Sogi.
Terima kasih, Bu Yola.
Saya juga sangat senang sekali ada di desa Ciraos ini.
Kalau ini siapa?
Popon ini ngebantuin saya ngurusin taman bacaan, Pak Sudi.
Saya juga sudah banyak dengar dari Pak Kades.
Ibu Yola membuat taman bacaan ini.
Dan membuat anak-anak jadi gemar.
Luar biasa, Bu Yola.
Itu juga terwujud karena bantuan Pak Kades, Pak Sogi.
Ah, Bu Yola suka merendah.
Saya boleh lihat buku bukunya?
Oh, silakan, silakan, Pak.
Ya.
Oh, banyak ya.
Iya. Ini Kang.
Ada apa, Bos?
Tuh, komisi dari penjualan rumahnya Wasain.
Kapan mau diambil?
Kos, hatur nuhun pisan.
Nanti aja diambilnya.
Ya udah tuh.
Saya minta tolong cariin rumah kontrakan buat askades yang baru.
Di belakang cuy banyak kontrakannya.
Kamu cari di sana aja nya.
Nuhun nya.
Jangan lupa nanti ke rumah ambil uangnya.
Tapi kenapa uang komisinya teh nggak dibagi dua aja, Bos Kos?
Kan cuy teh dapat infonya dari bos kos.
Kan saya mah cuma ngasih info aja, cuy.
Kamu yang kerja.
Hatur nuhun pisan nya.
Yaudah tuh cuy pamit.
Mau bersih bersih kantor cuy.
Wah, Ice, mangga.
Cilok, cerilok dicilokan.
Kan cuma panggilan kakang lucu ya, Ja.
Ya memang irit, Mak. Tapi yang namanya juga dari dealer, Mak.
Isi bensinnya teh cuman seadanya.
Masa sih, Ceng? Motor saya kan juga baru, Ceng. Tapi bensinnya penuh.
Itu kan kamu yang isi, melehoi.
Aduh, ampun, ini teh baru mau diisi, baru aja mau diisi.
Terus kenapa didorong ke sini?
Dorongnya ke pom bensin, Ceng.
Cuy, pom bensin teh jaraknya 3 km dari sini, doi, jauh.
Ngapain kamu berhenti? Makin lama dong.
Yuk jalan lagi yuk.
Nanti beli bensinnya pakai motor saya.
Sampai di sana, di pom bensin, motor saya diisi penuh.
Dari pom bensin kita balik lagi ke sini.
Kita pindahin.
Bensin yang ada di motor saya dipindahkan pakai selang ke motornya Aceng.
Setelah itu keisi setengah, barulah Aceng pergi ke pom bensin untuk beli bensin.
Agar bisa penuh bensinnya. Begitu.
Akum ngomongnya kepanjangan.
Udah gitu dibulak balik.
Dari motor akum balikin lagi ke motor.
Dadang mana nya?
Palingan juga nyari kita, dipikir kita ngumpet.
ada yang tadi nggak usah dipikirkan
Saya segera ke sana.
Saya mesti balik ke kantor.
Saya diminta sama Pak Kades untuk antar Pak Sogi.
Untuk balik ke kantor.
Oh ya, silakan, silakan.